Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa bersama Kepala Polda Jawa Timur.
Senin malam menggelar pertemuan bersama Ikatan Keluarga Besar Papua Surabaya.
Dalam pertemuan ini mereka menyampaikan warga Jawa Timur hidup damai dan rukun.
Bersama warga Papua dan tidak ada pengusiran warga Papua.
Senin malam, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa beserta Kepala Polda Jawa Timur.
Irjen Polisi Luki Hermawan, menggelar silaturahmi dan pertemuan.
Dengan Ikatan Keluarga Besar Papua di Surabaya dan Jawa Timur.
Dalam pertemuan ini, Khofifah beserta Kepala Polda Jawa Timur menyatakan.
Tidak ada pengusiran warga Papua di Jawa Timur ataupun di Surabaya.
Gubernur beserta Kepala Polda Jawa Timur menjamin suasana di Jawa Timur kondusif.
Khofifah dalam pertemuan itu juga mengingatkan warga untuk tidak mudah dihasut provokasi.
Untuk menimbulkan perpecahan bangsa.
Pihak Forkopimda Jawa Timur pun menjamin suasana di Jawa Timur kondusif.
Dan toleransi suku dan agama terjaga.
Kami ingin membangun kehidupan yang harmoni di antara rumpun Tapal Kuda, rumpun Arek, rumpun Mataraman, rumpun Madura.
Madura, dan semuanya termasuk adalah rukun saudara kita.
Yang dari Papua maupun saudara kita dari Aceh, dan kami adalah Indonesia.
Sementara itu, Ikatan Keluarga Besar Papua Surabaya ikut menyampaikan warga Papua Surabaya.
Dan Jawa Timur hidup damai dan rukun berdampingan.
Ikatan Keluarga Besar Papua Surabaya meminta masyarakat dan saudara-saudara di Papua.
Agar tidak khawatir akan keluarga di Jawa Timur karena situasi sangat kondusif.
Pertama-tama kami atas nama Ikatan Keluarga Besar Papua Surabaya.
Maupun warga Papua yang berada di Jawa Timur, kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Gubernur, Pak Kapolda maupun Bapak Pangdam 5 Brawijaya yang menjaga Jawa Timur.
Sampai hari ini dalam kondisi yang kondusif.
Ikatan Keluarga Besar Papua Surabaya berharap semua pihak dapat menjaga suasana kondusif.
Dan persatuan dalam bingkai kebinekaan.
Setelah memberi pernyataan, Forkopimda Jawa Timur, Gubernur, Kepala Polda, dan Kasdam 5 Brawijaya
Menyanyi bersama sebagai simbol Jawa Timur kondusif.
Wahyu Pratama Putra.